Ya, pemirsa, masih bersama kami di Good Morning.
Kita akan kembali sedikit memberikan update ya tentang Jembatan Kuning.
Yang menghubungkan Nusa Lembongan dan juga Nusa Ceningan di Bali.
Yang ambruk beberapa waktu yang lalu.
Memang hingga pagi ini masih tercatat ada 8 orang meninggal dunia.
Dan 30 orang terluka akibat ambruknya jembatan ini.
Dan untuk mengetahui kondisi pasca ambruknya Jembatan Kuning,
Kita sudah terhubung dengan IGD Nyoman Wiryadinata.
Saat ini Anda berada dekat sekali dengan Jembatan Kuning.
Ataupun jembatan cinta yang kemarin ambruk.
Tapi pertanyaan saya, seminggu yang lalu.
Bukankah memang sudah diketahui ya ada tali yang putus?
Tapi kenapa masih diperbolehkan untuk digunakan oleh warga?
Iya, good morning Prabu dan Daniar.
Memang seminggu yang lalu.
Pemerintah Kabupaten Klungkung sempat meninjau jembatan ini.
Dan Bupati sendiri melihat ada dua.
Kabel yang menghubungkan ke sling sempat putus.
Dan Bupati sempat menginformasikan pada pihak masyarakat.
Melalui kepala desa agar masyarakat itu berhati-hati melewati jembatan ini. Dan
Dan kabel yang putus itu memang sudah diperbaiki, sempat diperbaiki.
Dan rencananya memang perbaikan besarnya baru akan dilakukan pada tahun 2017 nanti.
Setelah kemarin seminggu yang lalu Bapak Bupati menyatakan.
Meminta untuk dilakukan kajian terhadap jembatan ini.
Dan ke depannya.
Memang jembatan ini akan ada jembatan tambahan di sebelahnya.
Namun Jembatan Kuning ini karena sudah melegenda menjadi sebuah jembatan cinta.
Dan menjadi objek wisata di Pulau Nusa Lembongan ini.
Akan tetap dipertahankan.
Nanti jembatan ini akan tetap berdiri, rencananya seperti itu.
Dan ada jembatan tambahan yang memang akan menjadi lalu lintas utama.
Di jalur Nusa Lembongan menuju Nusa Ceningan, Daniar.
Apakah tidak ada peringatan begitu?
Yang ditulis atau petugas yang mengingatkan para wisatawan yang menggunakan jembatan ini.
Untuk hati-hati karena memang jembatan kondisinya sekarang sedang tidak baik atau tidak optimal begitu di sana.
Iya Prabu, memang pihak aparat desa maupun pemerintah Kabupaten Klungkung.
Memang sudah memberi tanda larangan atau hati-hati melewati jembatan ini.
Hanya saja memang.
Kemarin karena ada Nyepi Segara atau Nyepi Laut.
Di mana seluruh aktivitas yang berada di laut tidak diperbolehkan.
Termasuk juga melakukan penyeberangan.
Tidak hanya di Nusa Penida, termasuk juga penyeberangan dari Sanur.
Menuju ke objek wisata Nusa Penida maupun Nusa Lembongan dan Nusa Ceningan.
Namun kemarin memang ada upacara besar yang setahun sekali.
Yang diadakan di Pura Bakung yang tepat berada di sisi jembatan yang berada di Pulau Ceningan ini.
Dan pada saat kejadian,
Memang banyak sekali, ada ratusan orang yang melewati jembatan ini.
Oke, baik. Itu tadi Gede Nyoman Wiryadinata yang melaporkan mengenai penyebab ya.
Dari ambruknya jembatan tersebut yang diduga sebetulnya sudah ada apa namanya.
Atau peringatan bahwa kondisi jembatan memang sedang tidak optimal atau tidak baik begitu ya.
Ya, jadi itu dia ya. Dan bahkan kemarin juga ramai.
Sekali warga-warga sedang ada upacara.
Tapi intinya saat ini tadi kita lihat juga bersama garis polisi masih dibentangkan.
Masih ada penyelidikan juga, ada rekonstruksi yang dilakukan oleh pihak di sana.
Jadi mungkin untuk Anda yang saat ini berada di sana ataupun warga-warga Nusa Penida.
Tidak bisa menggunakan jembatan itu ya untuk akses menyeberang dari Nusa Ceningan menuju Nusa Lembongan.